Ada yang tidak biasa dengan fashion show yang digelar di Probolinggo ini ya.
Para model harus berlenggak-lenggok di atas catwalk yang berada di atas gunung.
Langsung saja kita lihat informasi lengkapnya.
Ada fashion show di atas gunung.
Ya, alih-alih di atas catwalk, fashion show batik khas Probolinggo ini diperagakan di ketinggian 2.400 meter di atas permukaan laut.
Demi mengejar latar belakang panorama rangkaian pegunungan Bromo Tengger Semeru,
Para model pun dibuat dak dikduk saat memperagakan karya perancang busana Lia Afif ini.
Tadi sempat yang jalan gitu kan, kalau ke arah sananya sih nggak apa.
Tapi kalau ke arah gunung sana kan ngelihat bawah tuh, itu kayaknya ngilu gitu.
Serem banget karena emang takut sih, agak takut. Sensasi.
Kayak gimana ya, kayak antara mau jatuh mau ngelayang gitu.
Jadi kayak apa ya, kayak.
Jalan tuh gemeter gitu.
Tapi ya harus berusaha seimbang buat puternya, buat jalannya.
Ya, menaklukkan angin dan ketinggian jadi tantangan berlenggak-lenggok di puncak Seruni Point.
Aneka desain busana muslim bermotif Prabu Linggih.
Ronggomukti, Balkis, Rengganis, dan Solowati khas Probolinggo ini.
Nantinya juga akan diperagakan dalam ajang fashion internasional di Hong Kong bulan depan.